Kalau tadi adalah kakak yang mengaku-ngaku jadi anaknya Gus Dur.
Tapi memang Gus Dur itu adalah orang atau presiden di Indonesia satu-satunya yang suka bercanda.
Dan humor-humor Gus Dur itu selalu lucu gitu.
Ada juga presiden yang emang suka ketawa, hahaha gitu kan.
Tapi garing aja gitu.
Nggak lucu-lucu amat diketawain semuanya.
Jadi ada banyak humor tentang Gus Dur. Gitu.
Salah satunya adalah Gus Dur itu pernah naik pesawat.
Naik pesawat bareng Presiden Amerika Bill Clinton dan juga Presiden Prancis Jacques Chirac.
Jadi pas naik di pesawat ini mereka bertiga duduk.
Pas duduk itu Clinton sama Chirac ini pengen banggakan negaranya.
Jadi pertama Clinton keluarin tangannya.
Dari pesawat gitu.
Sekitar 10 menit dia keluarin.
Keluarin, tiba-tiba dia masukin.
Masukin terus bilang, Gus, ini kita sudah ada di Amerika.
Gus Dur tanya dong, lah kok kamu tahu?
Iya, soalnya tadi saya keluarin tangan, saya kesentuh patung Liberty. Wih.
Chirag dengar itu nggak mau kalah dong.
Dia mau banggakan negaranya juga.
Akhirnya dia keluarin tangan.
Menit, terus dia masukin tangan.
Gus, ini kita bukan di Amerika Gus, kita di Paris.
Lah, kok kamu tahu?
Iya Gus, soalnya tadi saya keluarin tangan, saya kesentuh Menara Eiffel.
Gus Dur nggak mau kalah dong.
Gus Dur keluarin tangan.
1 menit dimasukin.
Gus Dur langsung bilang, "Weh, bukan di Amerika, bukan di Prancis, ini kita lagi di atas Tanah Abang."
Mereka bingung, loh kok Gus Dur tahu kita di atas Tanah Abang?
Sedangkan Gus Dur keluarin tangan aja itu cuma 1 menit.
Ah, justru itu saya tahu kita di atas Tanah Abang.
Nih, 1 menit aja jam tangan saya hilang.
Tapi Gus Dur itu bukan hanya sudah ketemu dengan pemimpin-pemimpin dunia gitu.
Gus Dur juga bahkan itu sudah bertemu dengan seluruh presiden di Indonesia.
Jadi udah Presiden Indonesia Soekarno, Soeharto, apa-apa udah diketemu semua.
Yang pertama kali Gus Dur ketemu itu Megawati.
Waktu Megawati masih kecil gitu, Gus Dur samperin.
Datang, Dek Mega gitu.
Om Gus Dur, saya pengen jadi presiden besok gitu.
Alah, tenang aja, nanti kamu jadi presiden pas saya dilengserin gitu.
Yang lengserin siapa?
Jawab aja sendiri.
Siapa? Terus Gus Dur ketemu dengan presiden pertama, Soekarno.
Soekarno ngeluh dong tentang Indonesia gitu.
Gus, saya ini baru bentuk Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Tapi menyatukan ideologi-ideologi tokoh bangsa ini sulit banget.
Alah Bung Karno, satuin ideologi aja kok repot gitu.
Ketemu lagi Soeharto.
Gus, saya ini membangun di mana-mana, tapi ada apa-apa saya itu yang selalu disalahin.
Halah, sering disalahin aja mengeluh gitu aja kok repot gitu.
Terus ketemu sama Pak Jokowi.
Waktu Pak Jokowi jadi presiden, udah pernah Gus Dur.
Datang Gus Dur kan, datang ketemu Pak Jokowi.
Jokowi juga mengeluh.
Gus Dur, ini loh undang-undang KPK itu direvisi.
Tapi saya belum terbitin perpunya.
Nah, kalau ini nih yang repot nih.
Pak Jokowi nggak mau kalah, masih tetap.
Loh kok ini repot ya gitu.
Dikasih tahu lagi.
Gus, tapi ini soal Papua itu bergejolak, Gus.
Terus ada menteri saya matiin internet.
Terus ada menteri saya lagi kirim militer lagi gitu.
Ah, kalau ini mah bukan repot lagi.
Sekian dari saya.
Oke, tepuk tangan Mamat Alkatiri.